Akibat gempa magnitud 5,8 yang mengguncang Mamuju, sedikitnya 6 calon siswa Kepolisian Republik Indonesia.
Yang mengikuti ujian tertulis di gedung PKK milik pemerintah Kabupaten Mamuju, Sulawesi Barat terluka karena pecahan kaca.
Saat gempa terjadi, gedung PKK sedang digunakan untuk seleksi penerimaan calon siswa Bintara Polri 2020.
Ada 6 calon siswa polisi yang sedang menjalani ujian tertulis dan mereka terluka.
Calon siswa polisi itu kini menjalani perawatan di Rumah Sakit Bayangkara, Jalan Arteri Kelurahan Simboro, Kabupaten Mamuju.
Dari enam siswa itu, empat di antaranya menderita luka robek karena pecahan kaca dan telah dirawat.
Sementara dua lainnya menderita luka ringan.
Yang terdiri dari 4 orang yang mengalami luka robek dan saat ini kami sementara observasi.
Sudah melakukan jahitan pada lukanya.
Dan duanya itu luka lecet saja dan sudah diperbolehkan pulang.